Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Desk. Larangan penggunaan atribut Natal yang dikeluarkan oleh Majelis Ulama Indonesia atau MUI.
Mulai berdampak di beberapa kota besar di Indonesia.
Sosialisasi hingga surat edaran resmi dikeluarkan terkait larangan penggunaan atribut Natal ini.
Larangan penggunaan atribut Natal yang dikeluarkan oleh Majelis Ulama Indonesia (MUI) mulai berdampak di beberapa kota besar di Indonesia.
Di Surabaya, Jawa Timur, Massa Front Pembela Islam atau FPI DPW Kota Surabaya mendatangi sejumlah mal di Kota Pahlawan.
Kedatangan mereka untuk melakukan sosialisasi kepada manajemen mal dan gerai terkait fatwa Majelis Ulama Indonesia soal larangan penggunaan atribut keagamaan kepada karyawan Muslim.
Kedatangan massa FPI disambut aparat kepolisian dan manajemen mal.
Ketua FPI Kota Surabaya menegaskan pihaknya meminta manajemen mal dan pemilik toko tidak memaksa karyawannya memakai atribut keagamaan saat perayaan Natal.
Jadi kita bukan sweeping, kita monitor.
Ini kan sosialisasi fatwa MUI tentang pelarangan bagi pegawai-pegawai muslim untuk memakai atribut-atribut agama lain.
Adalah pawai ta'aruf. Jadi semangatnya adalah sosialisasi ya, fatwa MUI dari kawan-kawan FPI. Ya, tidak ada sweeping sama sekali.
Sementara itu di Makassar, Sulawesi Selatan, Wali Kota Makassar Muhammad Ramdan Pomanto
Telah mengeluarkan surat edaran larangan penggunaan atribut Natal bagi warga Muslim di Makassar.
Larangan ini dengan tegas disampaikan Danny Pomanto setelah menghadiri Tablik Akbar Bela Islam di Masjid Raya Makassar, Minggu 18 Desember lalu.
Larangan pemakaian atribut Natal yang bukan yang untuk Muslim.
Jadi kalau teman-teman saudara kita Nasrani silakan.
Mesti ditegaskan di situ, bukan pelarangan atribut Natal, bukan. Bagi Muslim.
Ini kan kita menghargai lakum dinukum waliyadin, semua kita menghargai. Dan itu diatur oleh konstitusi.
Saya kira itu semua pihak.
Bandung sudah, kita sebenarnya himbau sudah dari bulan lalu, ada di online kok.
Pelarangan penggunaan atribut Natal oleh umat Muslim ini dikeluarkan oleh MUI.
MUI mengeluarkan fatwa bernomor 56 tahun 2016.
Tanggal 14 Desember 2016 tentang penggunaan atribut Natal oleh umat Muslim.
Melvia Mayfitri, CNN Indonesia.